Rentetan kasus yang melibatkan polisi ramai menjadi atensi publik dan hal ini justru berbalik dengan tugas pokok yang Polri emban.
Lantas apa tanggapan masyarakat dengan adanya fenomena ini?
Sejumlah kasus yang melibatkan polisi akhir-akhir ini kerap terjadi.
Bahkan beberapa di antaranya menimbulkan korban jiwa.
Lantas sudah berjalan dengan baikkah reformasi di tubuh Polri hingga saat ini?
Terkait beberapa kasus yang melibatkan polisi akhir-akhir ini, menurut Mbak Nuha sendiri tanggapannya seperti apa, Mbak? Menurut saya Sebenarnya Ya kerja polisi sekarang ya titik nadir. mau itu rakyat biasa, mau itu polisi ataupun anggota lainnya, Kalau memangnya salah ya harus dihukum. siapa pun yang berbuat salah itu harusnya sih mendapatkan balasan yang setimpal gitu. dan memang harusnya itu untuk mengembalikan citra polisi yang lebih baik, polisi itu tidak boleh arogan atau harus mengurangi arogansi dari masing-masing anggotanya.
Terkait arogansi pihak kepolisian, menurut Mbak Nuha sendiri masih ada atau enggak sih?
Ya, kita bisa lihat kemarin beberapa kasus adanya penabrakan yang dilakukan oleh beberapa oknum kepolisian kepada mahasiswa.
Menurut saya sepertinya masih.
Kalau lagi di jalan nggak usah terlalu arogansi dengan mobil-mobil dinasnya gitu. Itu mengganggu banget soalnya untuk masyarakat.
Karena apa pun juga masyarakat itu mengontrol. Sekarang CCTV masyarakat itu sebagai CCTV.
Terkait reformasi polisi, menurut Mas Alif sendiri sudah berjalan maksimal atau belum?
Untuk saya sendiri menurut saya belum ya.
Menurut saya belum.
Oh, belum, belum, belum, belum.
Karena ya tadi seperti yang saya bilang sebelumnya, bahwasannya ada beberapa kasus yang katanya melibatkan oknum polisi, tapi sampai sekarang juga masih tidak ditindak seperti apa.
Ya, kita mengacu pada kata sempurna, belum sempurna.
Meskipun tidak ada kata sempurna sih.
Tetapi setidaknya ada peningkatan yang
Turunkan ego, kita sama-sama rakyat Indonesia.
Polisi adalah pelayan untuk Indonesia, untuk rakyat Indonesia.
Jadi jangan ada yang menganggap kalau warga sipil itu di bawah mereka gitu.